Saudara, bantuan senilai 15 miliar rupiah dikirimkan pemerintah Indonesia.
Untuk warga Palestina lewat jalur Mesir.
Bantuan berupa alat kesehatan dan obat-obatan diantar langsung delegasi Indonesia.
Yang dipimpin Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana,
Dilakukan Kepala BNPB bersama perwakilan Kementerian Kesehatan Mesir.
Di Bandara Internasional Kairo pada Kamis waktu setempat.
Staf Hubungan Internasional Kementerian Kesehatan Mesir,
Hatem Amer menyatakan bantuan pemerintah Indonesia.
Akan digunakan untuk merawat ratusan pasien warga Palestina.
Yang tersebar di sejumlah rumah sakit Mesir.
Terbatasnya akses pengiriman bantuan ke Palestina.
Hingga serangan Israel yang tak kunjung henti.
Jadi sejumlah alasan bantuan Indonesia untuk Palestina dikirim ke Mesir.
Untuk melihat secara langsung pasien-pasien yang terkena konflik di Palestina.
Paling tidak tadi kita masuk ke 5 ruangan, melihat korban-korban ya. Kita juga memberikan bantuan.